Saya Tifa Solesa melanjutkan Sapa Indonesia Malam, Saudara.
Keluarga Vina, korban aksi sadis geng motor, mengapresiasi polisi.
Yang kembali bergerak setelah muncul film Vina yang diangkat dari kisah nyata.
Terkait kasus ini, polisi memastikan terus memburu tiga pelaku lainnya yang masih buron.
Keluarga Vina, korban aksi sadis geng motor, mengapresiasi polisi.
Yang kembali bergerak setelah muncul film Vina yang diangkat dari kisah nyata.
Pihak keluarga meminta tiga orang tersangka yang kini masih buron segera ditangkap.
Sudah bergerak tuh, nah keluarga sedikit senang bahagialah.
Berarti nggak sia-sia nih kita menyetujui dibuat film.
Walaupun kadang masih suka sakit.
Sekarang polanya sudah bergerak, jadi impas lah.
Warga pengennya cepat ketangkep lah.
Cepat ketangkap, cepat diadili juga kayak yang lainnya.
Karena sudah menghilangkan nyawa orang kan.
Ya, jangan enak berkeliaran di luar lah.
Polda Jawa Barat memastikan pencarian tiga tersangka pembunuh Vina dan kekasihnya itu terus dilakukan.
Kabid Humas Polda Jawa Barat bilang ketiganya masuk DPO dan masih dilakukan pengejaran.
Ia menambahkan, satu tersangka bukan anggota keluarga polisi, justru salah satu korbannya keluarga anggota polisi.
Telah kami keluarkan DPO-nya.
Kita ketahui dengan identitas, yaitu.
Saudara Andi, Saudara Dani, Saudara Peggy alias Peron.
Jadi untuk 3 orang ini.
Di Polda Jabar maupun di persidangan.
Tidak ada yang menyebutkan.
Yang menyampaikan bahwa identitas ketiga orang tersangka yang di PO adalah dari keluarga atau anak anggota kepolisian.
Hasil pemeriksaan maupun fakta di persidangan.
Bahwa salah satu korban yang merupakan
Pacar atau rekan dari saudari Vina, yaitu saudara Eki, adalah anak dari anggota kami.
Terkait kasus ini, kriminolog UI Adrianus Meliala bilang,
Kasus ini kembali menjadi perhatian lantaran kepolisian dianggap tidak serius menanganinya pasca kasus ini terjadi.
Kepolisian juga harus berbenah dalam hal penyidikan atas kasus-kasus yang tengah ditanganinya.
Nah, maka saya bersyukur ada teman teman yang mengangkat ini menjadi kasus yang hangat kembali.
Kita lalu harus melihat kasus ini sebagai satu call ya.
Tentang bagaimana manajemen penyidikan itu dilakukan.
Bahwa walaupun sudah lama.
Kemudian lalu perlu ada satu mekanisme agar kemudian ditangani kembali.
Nah, saya misalnya berkali-kali mengusulkan agar di kepolisian itu ada satu unit ya.
Atau direktorat kalau memang itu tingkat Mabes Polri.
Untuk melakukan penanganan terhadap kasus kasus yang cold ini.
Kasus pemerkosaan dan pembunuhan Vina terjadi pada 27 Agustus 2016.
Vina dan Eki jadi korban pembunuhan geng motor.
Para pelaku sempat berupaya merekayasa seakan-akan korban meninggal karena kecelakaan tunggal.
Polisi juga mengatakan polisi memperkosa Vina dalam kejadian tersebut.
Pelaku divonis penjara seumur hidup.
Pelaku yang masih di bawah umur divonis 8 tahun penjara.
Polisi menyatakan pada 13 Mei 2000.
Bahwa masih ada 3 pelaku pembunuhan yang masih buron.
Kasus ini kembali terungkap usai film bergenre horor.
Vina yang diangkat dari kisah nyata jadi pembahasan publik.
Tim Liputan, Kompas TV.
Terkait dengan kasus pemerkosaan dan pembunuhan Vina ini bersama dengan para narasumber.
Anggota Kompolnas Yusuf Warsyim dan psikolog forensik Reni Kusumowardani.
Pak Yusuf, Mbak Reni, selamat malam.
Terima kasih seluruhnya sudah hadir dalam diskusi kami kali ini.
Masih ada 3 lagi yang masih buron nih Pak Yusuf.
Menangkap tiga pelaku ini, apa tantangan polisi sebetulnya?
Terima kasih, Mas Tifal.
Perhatian publik kembali kasus ini.
Kita lihat telah merespon.
Dari tiga hal ini tentu nanti kita lihat.
Memang ada hambatan-hambatan.
Sementara mencuat di dalam.
Ini kasus telah berhenti.
Atau memang selama ini.
Memang sudah daftar pencarian.
Sebagai pengawas eksternal tentu.
Masuk DPO itu ya kita dorong agar.
Ini segera dituntaskan agar.
Dan keluarga segera dapat dipenuhi.
Terakhir dikabarkan masih ada 3 pelaku.
Apa yang jadi tantangan sebetulnya dalam kasus ini?
Kalau dari pandangan psikologi ya.
Sebuah kasus itu memiliki.
Kesulitan yang bisa menjadi penghambat.
Ya mungkin ada bukti-bukti yang mengarah.
Sudah ada di tahun 2000.
Ditangkap 8 orang dari.
Berarti kan di sini ada informasi.
Bahwa pelakunya bukan hanya.
11 orang. Nah, ini perlu ditelusur.
Informasi yang mengatakan bahwa ini.
Yang mengatakan tiga orang.
Nah, ini perlu untuk ditindaklanjuti.
Ini sudah menunjukkan bahwa harusnya.
Bisa mendapatkan informasi tentang.
Tersisanya 3 orang yang lain.
Kalau dari proses yang Anda cermati sebelum-sebelumnya.
Dinyatakan buron, ada aspek.
Terawasi atau gimana, Mbak?
Mungkin ada kesulitan-kesulitan.
Bagaimana sampai 8 orang.
Bisa sudah tertangkap sementara.
Inilah yang perlu untuk kita ketahui.
Oke, karena ada kesan di publik.
Film Vina yang muncul di
Kesan nunggu viral dulu, baru kemudian.
Akan mencermati hal ini, terutama masalah.
Sejauh mana kemudian upaya dari Kompolnas untuk
Menelusuri proses penyidikan yang dilakukan polisi?
Kaitannya dengan film ini kan.
Menjadi sorotan publik itu kan.
Diungkap kembali. Nah, ini kami.
Mintakan juga ke Polda agar.
Terkait dengan film sendiri tentu.
Di Polda, apakah produksi.
Dimaksudkan arahnya ke sana.
Tuntas diharapkan dalam film.
Produksi itu ada koordinasi.
Persetujuan dari pihak keluarga.
Vina untuk dijadikan film ada hubungan.
Tidak, itu ingin kita dalami.
Setelah ada vonis terhadap.
Yang dikatakan DPO pada saat ini.
DPO dan belum ketemu.
Atau kenaikan jabatan sehingga.
Oleh apa sehingga nanti kita.
Bisa simpulkan memang ada.
Sengaja atau memang tidak disengaja.
Yang dimaksud DPO 3 orang itu, Mas Rival.
Kalau mau kasus ini betul-betul pure.
Diselesaikan, maka langkah terdekat yang harus
Menginvestigasi kembali melalui 8.
Orang yang sudah tertangkap.
Geng motor ini adalah satu kelompok.
Anak-anak yang tergabung.
Kumpulan yang tidak mau tidak mau.
Saling tahu. Dari sana kita.
Bisa menelusur mundur ya.
Dimaksud dengan tiga orang.
ini gitu. Kalau terkait dengan.
Ini memang perlu untuk diteliti lebih.
Film yang beredar di media sosial di.
Yang akhirnya mencuat di media sosial.